Tim kuasa hukum Jerinx mendatangi kantor Pengadilan Negeri Denpasar Senin siang.
Untuk menyampaikan surat keberatan atas persidangan online.
Dan memohon sidang dugaan ujaran kebencian yang menjerat Jerinx digelar secara tatap muka.
Alasannya karena hal tersebut dinilai dapat merampas hak asasi manusia dan hak konstitusi dari terdakwa.
Selain itu, sidang online juga dianggap bertentangan dengan Undang-Undang Kekuasaan dan Kehakiman serta KUHAP.
Sementara pihak Pengadilan Negeri Denpasar menyatakan untuk sidang yang terdakwanya ditahan.
Pelaksanaannya digelar secara online.
Dengan kata lain, untuk sidang perdana nanti akan tetap dilakukan secara daring.
Meski demikian, untuk selanjutnya kewenangan menjadi tanggung jawab majelis hakim.
Bisa saja Jerinx menjalani sidang langsung jika penangguhan penahanan dikabulkan.
Sidang online ini berpotensi atau bahkan dapat menghambat upaya-upaya penggalian kebenaran material.
Perkara pidana ini adalah menggali kebenaran material.
Oleh karena itu maka seharusnya seluruh pihak di dalam persidangan bisa menggali secara bebas.
Bisa menggali secara komprehensif, termasuk bisa melihat gestur dalam pembuktian.
Misalkan gestur dari saksi.
Karena ini menggali material, bukan formil seperti sidang perdata gitu.
Untuk sementara permintaan dari pengacara Jerinx.
Ketua pengadilan tetap menyatakan sidang secara online.
Selanjutnya, untuk selanjutnya, kewenangan itu ada di majelis hakim.
Nanti kita lihat majelis hakim apakah nanti melakukan penahanan.
Tetap melakukan penahanan atau menunda atau menangguhkan penahanan.
Kalau menangguh penahanan berarti sidangnya akan secara langsung.
Rencananya Jerinx akan menjalani sidang perdana pada 10 September.
Pihak pengadilan juga akan menyiarkan proses persidangan secara streaming.
Agar masyarakat bisa mengikuti proses hukum penabuh drum band Superman is Dead tersebut.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.